Harga minyak goreng curah di pasar tradisional Pasar Rebo Purwakarta mengalami kenaikan dari harga normal.
Saat ini harga minyak goreng curah menembus angka Rp19.000 per kilogram dari sebelumnya hanya Rp15.000 per kilogram.
Tidak hanya harga minyak goreng curah yang naik, harga minyak goreng kemasan juga naik.
Semula Rp13 hingga Rp14.000, kini menjadi Rp18.000 untuk kemasan 1 liter.
Sejumlah pedagang mengaku kenaikan harga minyak goreng curah terjadi dalam satu pekan terakhir.
Akibat kenaikan ini, pedagang mengaku omset penjualan minyak goreng turun hingga 50%.
Tahu penyebabnya apa. Dengan naiknya Tahu-tahu naik terus. Dengan naik ini gimana, Pak? Ya. Dengan naik ini omset. Omsetnya kurang. Tidak hanya pedagang, kenaikan harga minyak goreng tentu dikeluhkan ibu rumah tangga.
Jadi tekor aja uang belanjanya. Oh. Biasanya beli berapa kilo? Biasa beli berapa? Ya, nyicil aja saya mah.
Ya, jadi resiko dapurnya nambah naik biayanya.
Kenaikan harga minyak goreng juga dikeluhkan pelaku usaha kecil di bidang makanan.
Sanudin, salah seorang perajin tahu goreng asal desa Cilamaya Hilir, Kecamatan Blanakan, Subang.
Mengaku harus mengurangi pemakaian minyak goreng untuk menekan biaya produksi.
Dengan berkurangnya penggunaan minyak goreng,
Maka produksi dan omset penjualan pun
Ikut berkurang.
Sekarang kita turunin sampai mangkas untuk pembelanjaan juga sampai mangkas 5 kilo.
Karena harga terlalu tinggi.
Omset penjualan kita berkurang sampai 5-10%.
Pelaku usaha kecil hingga ibu rumah tangga berharap.
Pemerintah bisa menormalkan kembali harga minyak goreng curah maupun kemasan.
Agar beban masyarakat bisa berkurang.
Tim Liputan CNN Indonesia.